Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News. Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB mencatat korban meninggal dunia terbanyak berada di Jakarta, yaitu 8 orang.
Tiga orang korban di antaranya meninggal karena mengalami hipotermia.
Dikutip dari cnnindonesia.com, hipotermia biasanya terjadi ketika panas yang dihasilkan tubuh tidak sebanyak panas yang hilang.
Penyebab kondisi tersebut umumnya karena terlalu lama berada di tempat bersuhu rendah.
Mengenakan pakaian yang kurang tebal saat cuaca dingin dan terlalu lama mengenakan pakaian basah.
Hal ini sangat mungkin terjadi saat banjir.
Hipotermia merupakan kondisi kala suhu tubuh menurun drastis hingga di bawah 35 derajat Celcius.
Suhu tubuh manusia saat normal umumnya berada di angka 37 derajat Celcius.
Bila berada di bawah itu, fungsi sistem saraf serta organ tubuh lainnya akan mengalami gangguan sistem pernafasan hingga kematian.